Bakal calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka mengaku sudah mendapat izin dari Ketua DPP PDIP Puan Maharani.
Dan Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Presiden Arsjad Rasjid untuk mengikuti Pilpres 2024.
Ditemui pada Senin, Gibran membantah telah membangkang dari PDIP.
Gibran meminta agar terkait keikutsertaannya dalam Pilpres tidak diungkit lagi.
Hingga kini Gibran belum mendapatkan sanksi tegas oleh PDI Perjuangan.
Teman-teman media, kan saya sudah berkali-kali bilang.
Kira-kira 2 minggu yang lalu saya sudah ketemu Mbak Puan dan Pak Arsjad.
Beliau berdua sudah memberikan saya izin untuk ikut berkompetisi.
Itu ya. Kenapa? Nggak perlu saya ulang-ulangi lagi. Kenapa tidak?